Di PDI Perjuangan, maka semua keluarga itu adalah wajib juga PDI Perjuangan.
Itu di kami seperti itu peraturannya. Keluarga keluarga keluarga.
Umpamanya saya, tiba-tiba anak saya lewat partai lain, itu tidak boleh.
Dan saya yakin.
Karena kami ingin buka pintu selebar-lebarnya, politik itu kan komunikasi.
Sehingga komunikasi di antara partai politik tidak boleh mampet.
Perlu kami ajak bicara, perlu ajak komunikasi.
Kan itu dulu.
Jangan kemudian begitu bertemu, wah ini nanti PDIP akan merusak koalisi.
Mana bisa kami punya niat seperti itu.
Ini penghormatan bagi setiap partai politik.
Supaya kami bisa berkomunikasi dengan semua partai politik.
Sebagaimana yang dulu kami gagas ketika Mbak Puan melakukan silaturahmi.
Kepada semua partai politik.